Presiden Joko Widodo menerima para pimpinan Ombudsman Republik Indonesia di Istana Merdeka Selasa siang.
Dalam pertemuan, Ombudsman menyerahkan laporan tahunan dan agenda penting dalam rangka peningkatan kualitas pelayanan publik.
Ketua Ombudsman RI Muhammad Najih mengatakan Presiden Jokowi menyambut baik kinerja Ombudsman.
Dan berharap dapat meningkatkan pengawasannya dengan lebih baik.
Dalam pertemuan itu, Ombudsman menyampaikan soal penguatan kelembagaan lewat revisi undang-undang dan peraturan perundangan.
Serta pemenuhan sarana dan prasarana Ombudsman Republik.
Indonesia. Kemudian menyampaikan untuk melakukan peningkatan atau penguatan kelembagaan lewat perbaikan atau revisi undang-undang.
Dan juga peraturan perundang-undangan berkaitan dengan Ombudsman Republik Indonesia dan juga pemenuhan sarana prasarana yang lain.
Nah, respon Presiden menyambut baik apa yang sudah kita kerjakan selama satu tahun.
Dan mengharapkan bahwa di masa-masa mendatang Ombudsman terus bisa bekerja dan meningkatkan pengawasannya lebih baik lagi.